Amerika Serikat merupakan pasar potensial bagi produk ekspor Indonesia.
Sebut saja produk pakaian, komoditas karet, hingga elektronik.
Menjadi primadona di negeri Paman Sam ini.
Sejumlah kerangka kerjasama dilakukan untuk meningkatkan transaksi dagang.
Salah satunya Indo-Pacific Economic Framework.
Yang diinisiasi Amerika Serikat Mei 2012.
Menurut Kamar Dagang Amerika Serikat,
Kerangka kerjasama ini diharapkan mampu memperkuat perdagangan dan bisnis ke depan.
perdagangan dan bisnis ke depannya
Framework is a starting point for further developments down the road. Amerika Serikat merupakan negara tujuan ekspor terbesar kedua.
Setelah Tiongkok di tahun 2022.
Sejak tahun 2019 hingga 2022,
Total perdagangan Indonesia Amerika Serikat terus naik.
Hingga bulan November 2022,
Tercatat total perdagangan kedua negara.
Mencapai 36,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Ekspornya pun terus meningkat.
Hingga November 2022.
Ekspor ke pasar Amerika lebih dari 26 miliar dolar.
Angka ini jauh lebih tinggi dibandingkan nilai impor di waktu yang sama.
Meski nilai impor ini tiap tahunnya terus bertambah.
Neraca perdagangan kedua negara mencapai nilai 15,5 miliar dolar.
Meski produk migas Indonesia masih mengalami defisit.
Hingga lebih dari 2 miliar dolar.
Neraca perdagangan produk non-migas surplus 17,6 miliar dolar.
Organisasi nirlaba yang banyak membahas kebijakan publik global di Washington DC menilai.
Indonesia memiliki banyak kesempatan.
Untuk lebih meningkatkan ekspor produknya ke Amerika Serikat.
Terutama barang mineral dan tambang.
Yang digunakan untuk memproduksi energi bersih.
Untuk memuluskan ini,
Dibutuhkan sejumlah negosiasi tingkat tinggi.
Agar produk mineral Indonesia.
Dapat diterima oleh Undang-Undang Amerika Serikat.
Salah satunya Aira.
Need a lot of critical minerals, and that's going to.
amerika serikat akan membutuhkan banyak mineral kritikal
Them and how they can take advantage of that, and that might be something that could be brought.
Into a discussion in the IPEF.
Negotiations. Indonesia terus.
Memaksimalkan perdagangan barang.
Barang non migas, salah satunya.
Produk tambang yang banyak diincar dunia.
Termasuk Amerika Serikat, yakni nikel, demi meningkatkan
Meningkatkan pertumbuhan ekonomi dalam negeri. Saat ini, Indonesia menyuplai sekitar 37% kebutuhan biji nikel.
Dunia. Sedangkan ekspor produk olahan dasar nikel masih sangat minim, di bawah
5%. Ruli Kurniawan,